Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, terus membenahi estetika kota dengan aksi menanam pohon bersama di Taman Harmoni, Keputih, Surabaya.
Aksi ini sebagai salah satu cara untuk menjadikan Taman Harmoni sebagai taman wisata internasional.
Sehingga bisa menjadi daya tarik bagi turis mancanegara untuk berkunjung ke Kota Pahlawan.
Special Mention terus menjadi pemantik semangat Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dalam membenahi estetika kota Surabaya. Bersama Kejaksaan Tinggi Jawa Timur, Risma melakukan aksi menanam pohon di Taman Harmoni, Jalan Keputih, Kamis siang. Penanaman ini untuk mengkampanyekan pentingnya penghijauan.
Serta kesadaran warga terhadap resapan air sebagai antisipasi bencana banjir.
Risma berharap Taman Harmoni yang berkonsep taman bunga ini ke depan bisa menjadi daya tarik wisata dunia.
Jadikan taman dengan tema bunga, jadi seluruhnya berbunga nanti.
Pohonnya berbunga, semaknya berbunga, jadi seluruhnya berbunga.
Saya yakin kalau kita konsisten ini suatu saat akan jadi wisata dunia.
Sementara Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Menyambut baik penanaman ini karena juga menjadi wujud kerjasama dengan pemerintah kota Surabaya untuk membangun Surabaya.
Ini penghijauan dan pembuatan biopori untuk mendukung program Ibu Wali Kota dan program kita semua untuk jaga lingkungan.
Risma sendiri akan mengacu pada konsep Taman Harmoni menjadi taman bunga seperti halnya yang ada di negara maju.
Saat ini, Taman Wisata Bunga sendiri sudah dikonsep oleh Singapura di lokasi The Garden.